Assalamualaikum Pak Satpam. Waalaikumsalam. Pak. Bu Ustazah. Pak, tolongin saya dong Pak, beliin paracetamol. Soalnya persediaan di UKS tuh habis dan Pak De kebetulan juga lagi sibuk. Oh, gampang Ustazah. Tapi yang jaga tempat ini siapa ya? Assalamualaikum Ustazah Nurul. Ah, waalaikumsalam. Satpam, lihat Haikal sama Dodot nggak? Waduh, tadi sih waktu saya absen, mereka belum datang Pak Ustadz. Belum datang? Ya udah.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ustadz. Apalagi sih? Sekalian Pak Ustadz nitip beli paracetamol.
Bukan buat Pak Satpam, Pak Ustadz, tapi buat Asun. Asun tuh lagi demam. Saya takut dia kena DBD seperti warga. Hah? Asun sakit? Astagfirullahaladzim. Jadi saya butuh paracetamol buat turunin demamnya.
Nanti kalau emang demamnya nggak turun.
Baru dibawa ke rumah sakit.
Tapi memang kalau dipikir-pikir.
Anak kecil sama orang dewasa itu.
Kalau sakit beda ya. Kalau saya nih yang sakit nih.
Saya nggak perlu paracetamol.
Cukup melihat senyumannya.
Ustazah Nurul aja udah sembuh.
Ya udah, kalau gitu saya jalan dulu.
Ustazah Nurul ya. Iya.
Makasih ya, Pak.
Dot, udah sepi nih, Dot.
Orang yang mau menawarkan dirinya untuk membantu sesama.
Harus sampai tuntas.
Kamu kan janji mau bantu aku.
Beli plester sama obat merah.
Lis, kapan dakwah Ustadz Seleb itu tayang di TV?
Nanti jam 8 malam.
Jam 8 malam.
Pokoknya harus nonton, nggak boleh ketinggalan nih.
Cepetan, udah zuhur nih.
Nanti dicari Ustadz Musa kalau kita masih.
itu ustadz musa ayo buruan buruan
Waalaikumsalam Pak Ustadz, 15.000.
Saya baru datang udah 15.000 aja.
Emang kamu tahu saya mau beli obat penurun panas?
Terus emang itu emang obat harganya segitu?
Bukan gitu, Pak Ustadz. Jadi gini.
Tadi Haikal sama Dodot datang ke sini.
Beli obat luka.
Eh, belum bayar.
Ya Allah, bisa-bisa itu anak berdua ngutang.
Oh gitu ceritanya.
Tahu saya mau beli obat penurun panas.
Bapak tadi?
15 ya? Iya, Pak Ustadz.
Ya udah deh, kalau gitu saya pamit dulu ya.
Nggak jadi beli paracetamol.
Oh, ya jadi, memang ada ya?
Gak ada sih, Pak Ustadz.
Adanya obat demam biasa.
Oh iya, ya nggak apa-apa, yang penting obat penurun panas aja gitu ya.
Gini nih ini ceritanya. Uangnya tinggal.
Saya ngutang ya. Nanti saya akan suruh anak-anak santriwan saya untuk bayar utangnya ke sini, tenang aja, nggak usah takut.
Deh, Pak Ustadz.
haikal sama rodot udah balik belum
Belum, Pak Ustadz.
Mudah-mudahan cepat sembuh lah itu adanya tuh.
Perasaan saya jadi gak enak nih.
Itu Ustadz Musa.
Itu bukannya Haikal sama Dodot, Pak Ustadz?
Kok bisa ya ada anak mirip begitu dua-duanya mukanya?
Pak Ustadz, bukan mirip, emang benar itu.
Oh iya bener, Duduk sama Haikal.
Kal, tungguin dong, Kal.
kita kejar yuk
Kan saya jaga di sini, Pak Ustadz.
Bilang dari tadi ya.
Sini, sini, sini, sini.
yakin nggak mau ikut kejar
Gak mau ikut kejar?
Saya yang jaga.
pak sapam yang kejar deh
Ayo cepet. Enggak. Aduh.
Beras dua kontainer.
Ketangkep kalian. Oh, kelayapan.
Habis kerja bakti kelayapan kalian gitu.
Pak Ustadz, tadi tuh habis ke warung.
Kerja bakti.
Bawa barang-barangnya.
Udah ngomongin satu-satu.
Jadi gini Pak Ustadz.
Tadi abis kerja bakti, tangan Dodot luka.
Tuh jadi beli plester di warung Lilis.
Gitu kalau cerita pelan pelan.
Jangan kenceng-kenceng kayak jalan tol.
Ustadz, obatnya ada?
Terima kasih, Ustadz.
Iya, kita belum bayar.
Sholat berjamaah dulu keles lagian ya.
Yang tadi kalian beli itu plester, obat merah, lain-lain.
Nah, tapi ini obat penurun panasnya nih ya.
Belum sempat dibayar.
Karena uangnya tadi dipakai bayar apa yang mereka beli.
Nanti habis sholat berjamaah Ustadz titip uang ya.
Sama Dodot misalnya.
Dodot bayarin ke warung Lilis ya.
Iya, Pak Ustadz.
Ya udah mendingan kita siap-siap sholat jamaah yuk.
Minum obatnya dulu ya, sayang. Ya, minum obat dulu ya, Nak.
Mudah-mudahan saja panasnya cepat turun ya, Nak ya.
Asun, minum air putih yang banyak ya, Nak.
Kamu juga nggak boleh kecapean ya, Sun.
Pokoknya kita tuh harus terus ngeliat perkembangan kamu.
Nanti malam aku mau nonton ceramah.
Kal, kamu mau ikut nggak?
Tenang aja mah.
Kalau sama Dodot pasti di.
Izinin sama siapa?
Aku ikut dong.
Yang rapi semuanya ya.
Antri ambil makanannya.
Ingat, jatahnya sudah ditentukan.
Satu orang satu lauk ya.
Maaf saya tinggal sebentar.
Karena saya mau nganter makanan ini ke Asun di ruang UKS.
Oh ya baik Ustadz.
Biar aku aja yang nganterin makanan yang ke Asun.
Ya, Pak Ustadz Ridwan.
Dodot pergi dulu ya Pak Ustadz.
Makanan buat kamu.
Makan yang banyak biar sehat.
Iya, makasih, Dot.
Oh ya Sun.
Nanti malam kita mau denger ceramah.
Kamu mau ikut nggak, Sun?
Tapi Oe belum boleh ke mana-mana dulu.
Sebelum Oe udah benar-benar sembuh.
Kok lama kasih makanannya?
Enggak, Pak Ustadz. Itu udah.
Ke ruang makan ya.
Kamu jangan lupa balikin peralatan yang tadi kita pinjam ke Pak RT ya.
Katanya belum dibayar di warung Lilis.
Untung kamu ingetin.
Dibayarin buat beli obat.
Uangnya jangan dipakai buat jajan.
Kalau pulang langsung pulang ke tujuan.
Dan jangan jalan-jalan.
Kalau sepakat kita salaman.
Pak Ustadz kayak paket lengkap.
Emang nasi timbal aja paket lengkap.
Udah, Pak Ustadz.
Hukumnya dengan ceramah apa, Pak Ustadz?
Oh, hukum dengar ceramah itu sunnah.
Ya, mendapatkan pahala.
Sama dengan kita mendengarkan firman Allah dan juga sabda Rasulullah.
Kalau dengarnya dari ustadz terkenal.
Mau dari ustadz terkenal.
Mau dari ustadz.
Mau dari siapa pun yang tidak terkenal.
Tetap akan mendapatkan pahala.
Kamu tahu kan?
Mendengarkan lantunan ayat suci Al-Quran saja.
Kita mendapat pahala.
Sama dengan mendengarkan ceramah juga.
Kita mendapatkan pahala.
Jadi Pak Ustadz.
Boleh izinin Dodot gak denger ceramah?
Masa Dodot mau dengerin ceramah Pak Ustadz Larang?
Kalau Dodot dengerin orang ngobrol.
Iya, Pak Ustadz.
Ya.